Di hari pernikahan kita yang ke-20 tahun, saya bersyukur bisa ada waktu mengenalmu dan memperhatikan kamu.
Hadiah terbesar hari ulang tahun pernikahan ke-20 adalah aku di dalam tahanan.
Menyadari betapa beruntungnya pernikahan kita masih utuh dan engkau memaafkan semua kegilaan kerjaku.
Melayani masyarakat. Tetapi saya mendapatkan istri yang mengasihi aku dan anak-anak kembali.
September atau sehari setelah ulang tahun pernikahan ke-20 tahun Ahok dan Vero. Menandai hari bahagia itu, Ahok yang saat ini mendekam di tahanan hanya bisa mengirim surat untuk sang istri yang kemudian dibacakan putra sulungnya, Nicholas Sean Purnama.
Bahwa istri yang berakal budi adalah anugerah Tuhan, dan kamu adalah anugerah Tuhan untukku.
Dan benar juga yang dikatakan, love prospers when a fault is forgiven.
Sekarang saya merasa cintaku lebih besar daripada 20 tahun yang lalu.
Tuhan, terima kasih atas semua yang telah terjadi.
Ahok juga sempat mengunggah sebuah foto romantis saat ulang tahun Vero yang ke-45.
Selamat ulang tahun untuk istri yang selalu setia mendampingi saya, Veronica.
Begitu tulis Ahok di akun Instagramnya tanggal 5 Desember 2017.
Romantisme Ahok dan Veronica seakan tidak memudar.
Saat terjerat kasus penodaan agama, Vero tetap setia di sisi Ahok dan terus memberi kekuatan.
Selang beberapa hari vonis Ahok dengan berlinang air mata.
Vero membacakan surat dari Ahok yang berisi keikhlasannya menerima vonis hakim.
Saya mau berterima kasih kepada saudara-saudara yang terus mendukung saya dalam doa.
saya mau berterima kasih kepada saudara saudara yang terus mendukung saya dalam doa
Surat, buku-buku.
Dengan berkumpul menyalakan lilin.

Saya tahu tidak mudah bagi saudara menerima kenyataan.
Seperti ini, apalagi saya.
Tetapi saya telah belajar mengampuni dan menerima semua ini.
Mungkin kemesraan Ahok dan Vero tidak akan bisa terlihat lagi.
Karena Ahok telah mengajukan gugatan cerai terhadap Vero ke Pengadilan Negeri Jakarta Utara.